Satu orang di lingkungan parlemen yang telah dinyatakan positif COVID-19.
Kini tengah menjalani isolasi mandiri dan dalam pengawasan Satgas COVID DPR RI.
Dari 41 orang tersebut, 18 di antaranya adalah anggota dewan.
Sedangkan sisanya adalah staf ahli dan tenaga kebersihan.
Sekjen DPR RI tidak merinci asal fraksi anggota dewan tersebut.
Namun dari 9 fraksi yang ada di DPR,
Baru 6 fraksi yang melaporkan kepada sekretariat terkait anggotanya yang positif COVID-19.
Sekretaris Jenderal DPR RI Indra Iskandar menyebut gedung DPR akan ditutup sementara.
Mulai Senin 12 Oktober hingga 8 November 2020 mendatang.
Penutupan hanya dilakukan terbatas di Gedung Nusantara 1, tempat kerja anggota dewan.
Sementara zonasi lainnya di lingkungan parlemen masih akan dibuka dengan protokol kesehatan ketat.
Belum ditutupnya Gedung Nusantara.
Saat ini karena sejumlah anggota dan staf masih mempersiapkan administrasi terkait kunjungan kerja mendatang.
Untuk yang anggota dewan, nanti selesai dalam minggu ini melakukan pengurusan persiapan administrasi kunjungan kerja perorangan.
Minggu depan sudah tidak ada lagi.
Kami akan lockdown di Nusantara 1.
Jadi akan kami tutup sampai dengan 8 November.
Dan itu setiap Senin akan kami lakukan steril walaupun tidak ada aktivitas.
Kamis pagi aktivitas sejumlah staf dan petugas di lingkungan gedung DPR RI masih berlangsung seperti biasa.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19 di lingkungan parlemen,
Setjen akan melakukan sterilisasi ruangan secara rutin serta membatasi jumlah staf yang datang ke kantor.
Tim Liputan CNN Indonesia.